Setelah melakukan serangkaian penyelidikan.
Aparat Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat.
Rabu siang akhirnya resmi menetapkan Iwan Sumarno alias Yudi alias Herman alias Jeki.
Sebagai tersangka kasus penculikan bocah perempuan berusia 6 tahun.
Berinisial MA di kawasan Gunung Sahari 7A, Sawah Besar, 7 Desember lalu.
Kapolres Metro Jakarta Pusat, Kombes Polisi Komarudin menyebut,
Iwan Sumarno merupakan residivis kasus pencabulan anak di bawah umur.
Iwan Sumarno bebas dari penjara pada 2021 lalu.
Usai menjalani vonis 7 tahun penjara di Lapas Banceuy, Bandung.
Tersangka Iwan Sumarno dijerat pasal berlapis.
Yakni pasal 76 F Jungto pasal 83 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Serta pasal 330 ayat 2 KUHP dengan ancaman 9 tahun penjara.
Tim berhasil mengamankan terduga pelaku yang semalam.
Telah kami tetapkan sebagai tersangka.
Atas dugaan penculikan dengan persangkaan pasal sementara.
Sementara kami terapkan pasal 76F.
Yang berbunyi setiap orang dilarang menempatkan.
Membiarkan, melakukan, menyuruh melakukan, atau turut serta.
Melakukan penculikan, penjualan, dan atau perdagangan anak.
Juncto pasal 83 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun
Ancaman hukuman paling lama.
15 tahun. Sebelumnya polisi berhasil.
Meringkus Iwan Sumarno di kawasan Pasar Cipadu, Tangerang Selatan pada Senin malam lalu.
Pelaku diringkus setelah 26 hari upaya pengejaran.
Saat tengah memulung dengan korban MA.
Semakin maraknya kasus penculikan terhadap anak di bawah umur.
Membuat Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI Nihayatul Wafiroh.
Meminta pemerintah dan para penegak hukum.
Menjalankan undang-undang tentang perlindungan anak.
Dan peraturan terkait secara tegas dan konsisten.
Serta pelaku kejahatan terhadap anak dijerat hukuman berat.
Tim Liputan CNN Indonesia.